Penasaran sama apa yang Ricky katakan tadi.
Maksudnya dia itu punya anak sudah meninggal apa?
Ibu-ibu, udahlah, kita mendingan ngurusin urusan kita aja.
Gak usah ngurusin orang.
Ya udah permisi ya, Bu ya.
Yang kamu pikirin itu Elsa aja dulu.
Jangan yang lain.
Yang akan sedih berkepanjangan di sini itu Elsa loh.
Bukan Andin.
Yang anaknya meninggal.
Anaknya Elsa meninggal.
Saya mendapat surat permohonan.
Dari keluarga tahanan.
Yang diwakilkan oleh pengacaranya, Pak.
Ini, Pak, suratnya.
Izin untuk keluar lapas.
Memangnya kenapa harus keluar lapas?
Anak saudari Elsa meninggal, Pak, semalam.

Ini hal yang paling menyulitkan buat saya.
Untuk menyampaikan berita duka.
Pada penghuni lapas.
Ada perasaan yang membuat saya tidak enak hati.
Saya akan pertimbangkan lagi.
Tentang surat ini.
Dan saya akan menjawab secepatnya.
Gimana kondisinya sekarang, Dok?
Bagian dalamnya saya rasa.
Sudah tidak ada masalah.
Luka yang mengenai kepalanya pun.
Sudah kita obati.
Sudah kita bersihkan.
Insya Allah segera sembuh, dokter.
Saya besok kan sudah mulai cuti.
Jadi saya serahkan pasien ini ke dokter Michi ya.
Saya sudah mengajukan ke rumah sakit.
Dan tinggal menunggu keputusannya.
Ya, baik dok.
Kemarin saya juga sempat diminta untuk.
Menjaga anak ini supaya.
Dia nggak nangis terus-terusan.
Karena saya tahu.
Dia sudah ditangani oleh dokter.

saya dokter tiwi
Memang kemarin saya yang standby di UGD.
Cuma saya sudah mengajukan cuti.
Dari jauh-jauh hari.
Saya serahkan pasien ini ke dokter Michi ya, dok.
Terima kasih ya, Dok, ya.
Saya juga terima kasih ya, Dok, ya.
Aku permisi ya, Dokter Michi.
Belum saya kabarin dari semalam.
Kamu di mana sekarang?
Masih di rumah sakit?
Aduh Ren, kenapa sih kamu nggak ngabarin Mama dari semalam?
Kalau aku mau nginep di rumah sakit.
Soalnya aku gak tega ma ninggalin Catherine.
Dengan kondisi kayak gini.
Terus gimana Mbak Catherine?
Udah sadar belum, Ren?
Iya ma, sampai sejauh ini.
Ren, Mama tuh kepikiran banget.
Sama Mbak Catherine.
Dia nggak separah yang lainnya kan, Ren?
Terus operasinya berjalan lancar kan, Ren?
Iya, operasinya lancar, Ma.
Dan sekarang Catherine masih di ruang ICU.
Untuk selanjutnya kayak gimana.
Ren, Mama tuh mau ke sana, mau jenguk dia, Ren.
Mama pengen lihat keadaannya dia, Ren.
Bukannya aku ngelarang, Ma.
Tapi kayaknya lebih baik nanti aja ya.
Emang gak boleh dijenguk sekarang? Kan udah boleh, Ren.
Tapi cuma satu orang doang.
Ya menurut aku nanti aja ya.
Pas Catherine udah dipindahin ke ruang rawat.
Mama ngerti kalau itu alasannya.
Ya, Mama jangan berhenti ya.
Dan bisa cepat juga dipindahin ke ruang rawat.
Iya, Mama doakan selalu, Ren.
Maaf, Mama belum bisa jenguk.
Sama keluarganya Mbak Catherine.
Terutama Mbak Mici.
Nanti aku sampein.
Yaudah mah, udah dulu ya.
Kasihan Mbak Catherine.
Randy juga kasihan nunggu di sana.
Udah makan apa belum?
Ini bahan makanan di rumah juga habis.
Aku harus ke supermarket deh.
Ini nggak mungkin.
Semua nggak mungkin.
Ini nggak mungkin terjadi.
Kalau misalnya Nino nggak ide.
Untuk melakukan tes.
Tahu biasanya nggak kayak gitu, ngeganggu banget ya.
Harusnya cek security tuh, takutnya ada apa-apa kan.
Ada ibu-ibu di depan unit apartemen saya. Ada apa?
Itu loh, Bu, kamar sebelah.
Dari tadi teriak-teriak sambil lempar-lempar barang.
Baju anak-anak kecil itu.
Setahu saya kan dia.
Jangan, mana mungkin dia punya anak.
Iya ya, Ricky kan belum punya anak.
Untuk apa dia punya baju-baju anak kecil ini?
Kami mau cek tadi orang teriak-teriak.
Silahkan, silahkan Pak, silahkan.
Kami barusan mendengar Bapak teriak-teriak.
Apa yang Anda lakukan itu sudah mengganggu semua penghuni di apartemen ini.
Benar-benar tahu apa yang saya rasakan.
Biar mereka tahu gimana sedihnya ditinggal mati sama anak sendiri.
Setahu saya, Ricky kan belum menikah, kok bilangnya udah punya anak ya?
Iya, selama ini kan dia tinggal sendirian.
Sebenarnya aku tuh penasaran sama apa yang Ricky katakan tadi.
Maksudnya dia itu punya anak sudah meninggal apa?
Ibu-ibu.
Ya udahlah, kita mendingan.
jangan ngurusin urusan kita aja gak usah ngurusin orang
Usah ngurusin orang. Ya. Iya. Ya. Ya udah.
Tobi, bentar lagi kita sampai di lapas ini.
Mending kamu telepon Pak Amar sekarang.
Kalau kita sebentar lagi sampai lapas Ibu Elsa.
Ya, paling sekitar 5 menit lagi, Pak.
Oke, baik, Pak.
oke baik pak
oke baik pak
oke baik pak
oke baik pak